Masa kamu gak percaya sih?
Ngapain juga aku bete sama kamu.
Rugi buat aku.
Sebel dikit doang sih.
Yaudah yuk kita pulang.
Banteng, kita kan belum pesen es krim sama puding.
Ya ampun, Donat.
Kamu tuh kayak anak kecil.
Aja sih es krim sama puding.
Udah ntar bikin di rumah.
Tungguin, kamu tuh marah mulu sih. Udahlah.
Ayo, itu kan es krim masih di situ.
Kan kita belum mesen.
Waduh, kirain nangka tadi jatuh.
Kamu gak apa-apa, ngapain di sini sih?
Kamu tuh tega ya.
Ya lagian kamu juga sih.
Kalau makan tuh bismillah.
Akhirnya kan kekenyangan.
Udah yuk.
Saya jatuh diomelin lagi.
Aduh, sakit banting.
Kebanyakan es krim sih.
Jadi ngambek kan si Arnold.
Udah dorong deh.
Sih juga.
Ya udah yuk ah. Yuk dorong ah. Ayo.
Aduh, berat juga.
Aduh, beratan juga kamu.
Motor sama badan gedean badannya.
Ada mama gak kelihatan lah.
Mama segede gini gak kelihatan.
Enak nih mah.
Kamu mau gak cobain makanan enak banget nih?
Makanan dari Reva.
Tuh lihat deh.
Tadi.
Reva yang bawain ke sini.
Dia masak sendiri.
Kebetulan banget nih, Boy lapar banget nih.
Jadi gak apa-apa nih Boy habisin ya.
Ya udah mama itu.
Enak, Bang.
Enak banget ini.
Belum pulang ya?
Kamu kan tahu akhir-akhir ini kan papa lembur, banyak kerjaan di kantor.
Pasti jam segini mah papa udah makan di kantor.
Udah gak apa-apa.
Kamu habisin aja.
Lu berani-berani ikut campur urusan gue sama
Dipukulin sama dua.
Adil aja menurut aku.
Chandra, lu gak denger apa? Ray bilang apa?
Jangan ganggu urusan.
Kalau gue mau ikut campur kenapa?
Ada masalah sama lo berdua, hah?
Kalau lo tetap nekat, kita perang.
Udah gak usah diladenin.
Ya udah, gak usah kepancing kayak gitu.
Mereka dua tuh gak bisa dibiarin, tau gak sih, Dev?
Iya, aku ngerti.
Tapi jangan malam ini dong.
Aku tuh mau malam ini tuh cuma berdua sama kamu aja.
Yaudah, aku ke toilet dulu sebentar ya.
Gue boleh.
Traktir lo sebagai ucapan terima kasih.
Ini bukannya lady yang tadi diceritain sama Roger dan Ray ya?
Jadi penasaran gue. Kayak gimana sih lady itu?
Rev, makasih ya.
Masakan kamu tuh enak banget.
Alhamdulillah kalau kamu suka.
Oh iya Ref, aku mau nanya nih sama kamu, boleh nggak?
Boleh, nanya apa?
Kamu masakin masakan itu buat aku karena kamu sayang banget kan sama aku.
Apaan sih? Aku kayaknya bikin buat mama kamu deh, bukan buat kamu.
Kok kamu GR banget?
Bohong. Orang tadi mama aku bilang buat aku, mana yang benar?
Apaan sih? Kayak perasaan kamu tuh jahilin aku terus deh.
Nyebelin tau. Lagian emang yang sayang sama kamu cuma aku doang.
Kamu kan juga.
Aku juga sayang sih sama diri aku.
Ref, aku tuh emang sayang sama kamu, masa kamu gak percaya sih?
Enggak lah, ngapain juga aku bete sama kamu. Apalagi ngambek. Rugi buat aku. Sebel dikit doang sih.
Oh ya Boy, di apartemen aku lagi sepi banget nih. Papi soalnya nggak pulang hari ini.
Loh, kan ada Bi Surti.
Iya, tapi Bi Surti kerjaannya latah terus.
Eh, bagus dong biar lucu.
Boy, aku jadi takut deh.
Aku takut kalau suatu hari nanti papi itu bakal lupain aku.
Papi bakal jarang pulang ke apartemen.
Terus papi lebih sering di sana daripada di sini sama aku anaknya sendiri.
Ya udah Ref, kamu yang sabar aja. Kamu kan sekarang udah ngelakuin yang terbaik biar papi kamu sadar.
Ikhtiar kamu tuh udah cukup. Jadi sebaiknya.
Sebaiknya aku berdoa aja.
Nah, itu pintar tuh. Ya mendingan kamu banyak doa, minta pertolongan sama Allah.
Minta yang terbaik buat kehidupan kamu dan buat di akhirat juga.
Ya Allah, terima kasih ya. Engkau telah menghadirkan Boy dalam hidup aku.
Cowok yang selalu mengingatkan aku soal akhirat.
Selamat tidur ya, Mas, mimpi indah.
Night, nice dream too for you.
Gue hitung sampai 10 juga udah ngorok.